Iya, saya tahu itu jendelanya kan, nanti bikin ada jendelanya.
Kenapa sih megang-megang kepala? Kepala saya tadi fitrahin tau.
Berhenti, itu ada.
Ya udah deh ya. Kalau gitu Bapak permisi dulu ya.
Wah, itu teman kucing, Rafa. Kucingnya pakai kalung.
Aku nggak tahu kalau itu kucing.
Kita tempel tempat lain yuk. Ayo.
Oh, ini dia.
Dari sini kok pada ke mana-mana?
Bikin rumah-rumahan buat boneka kesayangan anakku satu-satunya.
Sebentar lagi kamu akan punya rumah.
Aku yang bikin.
Pak Rete.
Pak Rete kunaon?
Pak Rete sehat, Pak Rete sakit ya?
Pak Rete kunaon? Pak Rete gak apa-apa?
Enggak ada apa-apa.
Bu Ranti ada keperluan apa?
Mau ngasihin baju buat bonekanya Bella.
Saya yang bikinin loh, Pak Rete.

Tapi saya mau kasihin ke Bella, nggak taunya Bella tuh sama Ali lagi pergi ke material.
Kalau gitu Pak Rete bisa nggak tolong ambilin bonekanya?
Ah, ah.
Pak Rete kunaon sih?
Udah Bu Ranti aja lihat sendiri sana, ambil sendiri.
Kok kumaha sih ari Pak Rete, ini teh kan rumahnya Pak Rete, masa saya main masuk-masuk aja, bonekanya di mana?
Bonekanya di sini nih, kamar sini nih sebelah nih.
Ada pintu nuh kebuka, di situ ada lagi. Hello.
Ya udah tuh kalau gitu anterin ya Pak Rete.
Enggak, ambil sendiri aja.
Ah, nggak mau.
Apa sih, ayo. Pasti nanti bonekanya yang cantik udah dipakein baju saya.
Itu ceritanya, Kak. Warga bilang benda itu nggak boleh disimpan, harus dibuang.
Ah, masa sih Adam, Rafa? Masa boneka yang lucu-lucu kayak gitu berhantu? Boneka itu kan harus dipunyain setiap anak cewek.
Bener tuh kata Bella, kita nggak boleh percaya gitu aja. Kita harus punya buktinya kalau boneka itu berhantu atau enggak.
Kenapa sih itu bonekanya mesti kayak gitu warnanya bajunya? Kan ada motif lain.
Emangnya kenapa sih, Pak Rete?
Berhenti. Eh, jangan lupa. Saya ini RT loh.
Jenderal di kampung sini, pejabat negara.
Masa sama kayak gituan aja takut mau naik.
Bet ku aing.
Oh, hebat eh Pak Rete.
Kirain teh Pak Rete takut.
Bukannya apa-apa Pak Rete. Soalnya sisa bahan di rumah teh tinggal warna putih. Nggak ada lagi.
Tapi kan warna putih juga bagus Pak Rete tuh. Kalau boneka mah dikasih warna putih teh jadi cerah.
Nah, terus ini kita mau potong yang mana?
Diukur dulu tapi pakai ini.
Itu anak-anak udah pada datang, Pak RT.
Nya barudak.
Hayo lihat yuk. Udah pada beli bahan kayaknya.
Jadi nih mau bikin rumah bonekanya. Bikinnya yang bagus ya.
Kayaknya akan lucu tahu rumah boneka teh harus warna pink.
Yang penting mah rapi ya kan.
Nu penting mah mereka teh kreatif ya, Pak Rete.
Iya.
Tahu itu jendelanya kan, nanti bikin ada jendelanya.
Lain tau.
Itu ada yang.

Ini bonek. Bu.

Apa sih Pak Rete, orang euweuh naon oge.
Pak Rete selalunya, Pak Rete itu selalu cari kesempatan supaya deket-deket sama saya.
Paling bete nih kalau malam-malam gini ditinggal sendirian.
Si Bella dan PR di rumah temennya.
Ah, untung ada bola.
Jam berapa bolanya ya?
Kok mati sendiri?
kok mati sendiri
Kok nggak ada bonekanya ke mana?
Ke mana tadi asa ada bonekanya?
Tadi dari situ.
Terus ada di
itu kan suara tadii

Nggak ada. Aduh, aku kebelet pipis lagi.